Tuti Hartuti. Sekarang buka pintu cepetan, Mama mau rebahan.
Maaf, Bu, Popon udah janji mau berangkat bareng undangan, bareng Bu Yola dan Bu Dokter.
Ah, itu mah alasan kamu aja.
Kapan atuh kamu pulang? Biar ibu kabarin.
Ya itu teh kapan, Pon? Kapan?
Kalau gitu kamu catat nomor teleponnya.
Biar kamu yang telepon.
Masa perempuan yang nelpon, Bu? Malu atuh, Bu.
Kan harusnya laki-laki, Bu, yang telpon duluan.
Ya udah atuh.
Biar Mumung yang telepon kamu.
Tapi kamu angkat, jangan enggak ya.
Kalau gitu Popon mau mandi dulu ya.
Udah mau maghrib.
Ibu Popon marah, Bu.
Calon kamu itu datang ya?
Bukan calon, Bu.
Tapi baru mau dikenalin.
Itu udah kenal, Bu.
Ya apa pun itu.
Kamu jangan sampai melawan ibu kamu.
Kamu mau tahu nggak?
Kenapa ibu pergi jauh merantau ke Jakarta?
Waktu ibu masih SMA.
Ibu pernah beda pendapat sama orang tua ibu.
Ibu gak ngelawan.
Ada sikap ibu yang membuat orang tua ibu sedih.
2 hari kemudian.
Orang tua ibu meninggal karena kecelakaan.
Ibu masih teringat obrolan terakhir itu, Pon.
Ibu masih ingat waktu orang tua ibu nangis.
Beliau meninggal sebelum ibu sempat minta maaf.
Kamu tahu, Pon, ibu menyesal belum sempat minta maaf.
Mama ibu pasti udah maafin ibu kok.
Iya, Pon. Ibu tahu akan hal itu.
Gak ada mama yang gak akan maafin anaknya sendiri.
tapi ibu tetap nyesel pon

Makanya.
Jangan sampai kamu melawan orang tua kamu.
Allah bisa saja menyusahkan kita kapan saja, Pon.
Jangan sampai orang tua kita meninggal sebelum kita minta maaf.
Perseteruan abadi akhirnya berakhir juga.
Semoga Ciraos akan semakin damai.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tatang. Mak, Tatang boleh
Boleh. Ayo naikin aja. Gak boleh, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau sudah tua itu harus tahu diri. Badan sudah tidak bugar lagi.
Persendian mulai melemah.
Otot-otot sudah mulai lemah.
Harus banyak-banyak istirahat.
Kamu masih pegal-pegal, Sang?
Ampun, Ustadz masih. No.
Kalau Kusoy mah masih muda.
Istirahat 1 jam 2 jam sudah segar lagi.
Iya, Pak Ustadz.
Kapan saya pernah tidak?
Kalau sudah tua segini.
Kalau kita sadar pernah makan yang bukan hak kita.
Pernah menyimpan harta yang bukan hak kita.
Makin tua makin merajalela.
Udah masuk waktu maghrib, sob.
Saya nanya, sudah masuk waktu maghrib?
Kusoy.
iya nggak usah dikacau
Eh, kita ke Cidahu yuk.
Nikahan siapa, Ceng?
Penyanyi doi, penyanyi top.
Artis organ tunggal.
Kamu kenal, Kum?
Enggak, cuma tahu aja namanya.
Oh, berarti kamu kenal, Kum.
Udah kum, bilang aja kenal kenapa sih, biar nggak panjang.
Nggak boleh, Ceng. Itu.
Dijamin rame pestanya kalau Cici Geboy.
Cici Geboy nikah sama siapa, Ceng?
Bukan nikahan, Doi.
Ngapain dia nyanyi nyanyi di nikahannya Ucuy, Ceng?